Hidup ini kok nggak pernah bisa tenang.
Tidak tenang kenapa?
Adik mau datang saja pakai tidak tenang segala.
Eh, Pak, sudah 10 tahun tidak jumpa sama adek.
Hah? Ini malah tidak senang.
Kangennya sih kangen.
Apa maning sedulure dewek.
Tapi maksudnya si Subur datang ke sini kan bukan lantaran kangen sama aku, kamu, atau si Oking.
Tapi lantaran dia.
Terima surat dari siapa, Pak Mangun?
Oh, dari si Subur adiknya bapak di desa.
Tidak berniat membacanya, Pak.
Lah, Sarip, Sarip.
Wong maca kan mesti ada matane.
Apa Sarip nggak tahu di mana mata
Maksud saya, apa nggak dibaca sekarang?
Daripada nunggu si Oking.
Apa Sarip mau?
Nggak ada yang rahasia kan?
Ya, paling-paling soal anaknya yang sering diare lantaran doyan jajan.
Siapa sing mau percaya ya, Rip ya?
Lah kok ada orang buta terima surat?
Kalau ngirim surat percaya.
Ada orang yang ingin membacakannya untuk
Ya pasti dia mengirim surat ini, Pak.
Ya wis, bajak nak.
Paling-paling dia mau cerita.
Bahwa anaknya sing perawan sekarang sudah besar.
Dan sudah banyak diincar para perjaka.
Kang Mangun yang terhormat.
Sampai hari ini, rasanya sudah hampir 10 tahun kita tidak pernah ketemu.
Semenjak kawin di Cikoneng.
Kakang tidak pernah pulang ke desa lagi.
Ya, kapan repot ya, Rip ya?
Wong buta kok suruh balik maring desa.
Mbok dheweke sing maring ngene.
Kana macam-macam persoalan.
Antara lain banjir dan wereng.
Panen makin lama makin sedikit.
Tanah yang cuma secuil.
Itu terpaksa saya jual.
Tanah warisan yang aku berikan itu malah dia jual.
Oh alah, syukur, syukur.
Saya berharap bisa datang ke Cikoneng.
Dan mencari kerja di sana dalam waktu dekat ini.
Kok Pak Mangun jadi susah?
Padahal.
Adik Pak Mangun kan mau kemari.
Ya, wong sudah enak-enakan hidup di desa.
Lah kok dia malah mau ikut susah payah cari kerja di sini.
Tadi katanya di dalam surat ini.
Dia menyatakan karena hidupnya susah.
Jangan minum ke desa Kekoneng ini.
Ya, biasa, Rip, Rip.
Adik papa yang namanya Subur itu.
Memang dari kecil sampai besar.
Nggak pernah subur.
Selalu bikin susah.
Sekarang ini kok rasanya Bapak merasa bahwa dia itu bakal merongrong Bapak.
Bukan salah kamu, Rip.
Kalau surat adikku ini tidak menyenangkan aku isinya.
Terima kasih Arif ya.
Bapak mau jalan dulu.
saya mau jalan dulu
Kenapa bingung, Pak?
Lumrah kalau seorang adik terdesak di desanya.
Datang kemari minta tolong.
Lumrah sih lumrah.
Cuman yang aku kesel ya.
Kenapa si Subur kok begitu cepat ambil keputusan?
Jual tanah warisan.
Uluh, tanah cuma secuil saja.
Apa artinya, Pak?
Mungkin buat kamu cuma secuil dan nggak punya arti apa-apa.
Tapi buat aku ya.
Ini besar artinya.
Ele ele si bapak.
Pada zaman sekarang ini Bapak bicara sejarah.
Tuh, Papa lihat.
Gedung yang bersejarah saja sudah dirubuhkan.
Apalagi tanah yang secuil.
Hidup ini kok nggak pernah bisa tenang.
Tidak tenang kenapa?
Adik mau datang saja pakai tidak tenang segala.
Eh, Pak, sudah 10 tahun tidak jumpa sama adek.
Hah? Ini malah tidak senang.
Kangennya sih kangen.
Apa maning sedulure dewek.
Tapi maksudnya si Subur datang ke sini kan bukan.
Lantaran kangen sama aku, kamu atau si Oking.
Tapi lantaran dia mau cari kerja.
Tapi Bapak teh kan kakangnya.
Betul aku kakangnya dewek.
Tapi aku ini kan bukan orang yang bisa melihat seperti dia.
Lah kok lucu?
Wong minta kerja sama orang buta.
Ya kan hebat, Pak.
Kalau bapak yang tidak bisa melihat bisa menolong Pale Subur yang melihat.
Mana suratnya?
Mau disimpan, Pak? Bapak mau telen.
Euleuh si bapak teh.
Ih. Ini, Pak.
Maka Nabi Ibrahim datang ke Mekah.
Dan menemui anaknya Ismail yang sedang meraut anak panah.
Maka diceritakannya bahwa beliau ditugaskan oleh Allah.
Membangun Ka'bah di atas sebuah anak bukit.
Ismail menyambutnya dengan gembira.
Dan menyatakan kesediaannya buat membantu ayahnya.
Maka bergegaslah keduanya membangun Baitullah.
Tanpa bantuan siapa pun.
Dan Ka'bah yang dibangun Nabi Ibrahim.
Beserta putranya Nabi Ismail.
Itulah yang setiap tahun dikunjungi oleh jutaan umat Islam.
Dari seluruh dunia.
Untuk melakukan ibadah haji.
Membangun Ka'bah sebesar itu cuma dua orang?
Iya, itulah hebatnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu, numpang tanya, rumahnya Pak Mangun.
Anda akan sampai.
Dari luar kota?
Iya, saya berasal dari Purwokerto juga.
Bapak yang namanya Pak Subur kan?
Adiknya Pak Mawar?
Kamu sudah kenal.
Minggu yang lalu, Pak Subur kan mengirim surat.
Saat itu Pak Mangun meminta Sarip untuk membacakannya.
Rahasia saya jadi terbongkar nih.
Tenang, Pak. Semua aman.
Buat saya antar.
Apa tidak merepotkan?
Boleh saya antar, Pak?
Bukan saja boleh.
Kamu wajib mengantar bapak ini ke rumah saudaranya.
Ingat kan? Yang mengetahui punya kewajiban memberitahu kepada yang tidak tahu.
Tapi ingat, lekas kembali untuk makan siang bersama.
Terima kasih, Pak.
Nah, anak-anak sekarang boleh pulang masing-masing untuk makan siang.
Dan besok main lagi di sini, ya.
Apa kamu nggak terlampau terburu-buru?
Mengambil keputusan buat menjual tanah warisan dari orang tua kita, Bur.
Kegagalan panen itu kan lumrah.
Dan selalu dialami.
Setiap petani kalau lagi musim wereng.
Kalau cuma sekali gagal.
Saya masih bisa bertahan.
Tapi kalau sudah tiga kali gagal, Kang.
Saya kan jadi repot.
Saya memang mencoba untuk mempertahankannya.
Tapi si Ginah malah ngancem minta cerai.
Kalau saya nggak jual tanah itu.
Ngancem minta cerai.
Lah urusannya apa, Bur?
Gagal panen sama ngancem minta cerai.
Dia bilang sudah bosan disengat matahari setiap hari.
Di tengah sawah terus.
Makanya saya jual tanah itu.
Buat modal bikin warung.
Lalu sudah dijual tanahnya?
Kamu sudah buka warung?
Uangnya dikemanakan? Hah?
Dia percayakan kepada adiknya.
Untuk beli bahan-bahan kebutuhan di warung.
Dan kemudian adik iparmu itu si Bagong apa itu namanya.
Menipu kamu, begitu kan?
Talakang.
Saya tidak tahu niatnya apa.
Yang jelas uang itu sudah diberikan.
Dan kemudian adik iparmu itu nggak pernah muncul lagi sampai sekarang.
Dan uang hasil penjualan tanah itu.
Sudahlah, Kang.
Yang lewat kan tidak bisa kembali lagi.
Bubur sudah tidak bisa jadi nasi.
Subur sudah kemari.
Mau hidup baru.
Minta tolong kerja Kang Mangun.
Itu kan nanti aja, Kang.
Kalau sudah punya pekerjaan yang tetap.
Akan saya buat.